Kita tergabung dengan produser lapangan Bella Mulahela.
Bella, apakah ada perkembangan terkini terkait dengan penyelidikan seputar insiden penembakan?
Sesama anggota Polri yang terjadi Jumat pekan lalu.
Ya Bella, silakan dengan laporan Anda.
Ya Bella, adakah informasi terkini terkait penyelidikan?
Ya, selamat pagi.
Ya, selamat pagi Yuda, betul sekali memang menurut tim khusus yang sudah dibentuk oleh Kapolri Jenderal Listyo Sigit.
Sejak kemarin sudah melakukan penyelidikan terhadap kasus yang menewaskan Brigadir J.
Di insiden tembak dengan Baradae di rumah Kadif Propam Irjen Verdi Sambo di kawasan Duren 3 Jakarta Selatan.
Memang tim gabungan ini yang dibentuk oleh Kapolri berisikan anggota internal dari polisi dan juga eksternal.
Yaitu Komnas HAM dan juga Kompolnas untuk membantu menuntaskan kasus ini secara transparan begitu.
Inspektur Pengawasan Umum sekaligus juga ketua dari tim sus Komjen Agus Budi Maryanto kemarin juga sempat menyaparkan.
Bahwa memang sampai saat ini sudah melakukan langkah-langkah untuk penyelidikan.
Salah satunya adalah menanyakan kepada saksi-saksi yang terlibat ataupun yang.
Ada di kawasan rumah di kawasan Duren 3 tersebut dan juga memantapkan ataupun mendalami olah TKP.
Dan juga hasil otopsi yang ada. Namun sampai saat ini belum ada informasi ataupun update terbaru terkait dengan.
Bagaimana penyelidikan yang sudah dilakukan oleh tim sus yang sudah dibentuk oleh Kapolri Jenderal.
Listio Sigit Prabowo. Menko Polhukam juga sempat kemarin menyampaikan bahwa kasus ini.
Kurang bisa dimengerti begitu karena memang sebab akibat dan juga terjadinya kasus tembak ini antara polisi dan polisi.
Tidak bisa dibiarkan begitu saja dan harus segera diselesaikan karena memang menurut info yang kami dapatkan.
Kasus ini sudah terjadi pada hari Jumat yang lalu sekitar tanggal 8 Juli, namun baru diungkap kepada publik sekitar hari Senin.
Yaitu tanggal 11 kemarin juga Presiden Joko Widodo memaparkan dalam konferensi pers menyatakan bahwa segera harus diusut dan tidak boleh.
Dilakukan ataupun menutupi kasus ini.
Hendak melakukan pelecehan kepada istri dari.
Kadif Propam ini meminta pertolongan dan didengar oleh Bharada E dan memang terjadi insiden penembakan dan akhirnya hasil otopsi menyebutkan bahwa meninggalnya Brigadir J diduga yaitu dengan adanya tembakan sebanyak 7 tembakan begitu.
Dan memang dari pihak Bharada E sampai saat ini memang hasil otopsi tidak menyatakan bahwa adanya luka ataupun hasil tembakan dari kasus tersebut. Namun sampai hari ini kami masih belum mendapatkan informasi lebih lanjut bagaimana penyidikan ataupun hasil otopsi selanjutnya.
Namun saya juga bisa menginfokan sampai hari ini Yuda, pihak dari Kadif Propam Irjen Ferdy Sambo sampai saat ini masih aktif dalam pihak ataupun masih aktif dalam kepolisian.
Namun nanti saat akan ada di konferensi pers kami.
Mencoba untuk menanyakan apakah nantinya ada rencana untuk menonaktifkan sementara atau kelanjutan dari kasus ini.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Mabes Polri.
Dari Mabes kita beralih ke lokasi TKP tempat penembakan di kawasan Duren 3, Jakarta Selatan.
Sudah ada koresponden Arya Dita Utama di sana.
Dita, bagaimana dengan pantauan Anda sepanjang pagi hari ini setelah pada Selasa hingga Rabu sudah dilakukan olah TKP di sana?
Adakah perkembangan terbaru di sana?
Ya, halo, selamat pagi Yuda.
Memang dapat informasikan bahwa memang saat ini kondisi di rumah dinas Irjen Pol Ferdy Sambo masih dijaga oleh sejumlah aparat.
Baik itu di sekitar lokasi kompleks maupun di taman atau juga di pos pengaman di setempat.
Memang untuk sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi apakah ada aktivitas.
Tapi memang kita bisa lihat di belakang rumah ini memang terlihat memang tidak ada aktivitas, tidak ada kosong.
Tapi dapat mungkin dapat diinformasikan bahwa memang pada kemarin atau lebih tepatnya pada hari Rabu malam.
Irwasum Polri mengatakan bahwa.
Pihak tim khusus yang dibentuk oleh Kapolri itu akan melakukan pendalaman terhadap sejumlah hal.
Di antaranya itu adalah pengolah TKP, terus kemudian juga pemeriksaan saksi-saksi dan juga otopsi.
Nah, mereka juga mengatakan akan mengedepankan scientific crime investigation.
Oke, kita ambil contoh misalnya untuk di rumahnya sendiri.
Di sini disebutkan bahwa ini adalah merupakan tempat kejadian perkara di mana pada saat itu kejadiannya diawali dengan.
Di mana Brigadir J menurut keterangan.
Dari korban, yaitu Putri Ferdy Sambo sendiri mengatakan bahwa ketika itu sidang istirahat.
Dia berada di kamar, terus kemudian dia terbangun oleh Brigadir J yang tiba-tiba ada di dalam kamarnya.
Nah, ketika itu Brigadir J menodongkan pistol ke arah kepalanya.
Terus kemudian putri Ferdy Sambo sendiri langsung refleks teriak dan minta tolong.
Hal ini kemudian didengar oleh Baradae yang berada di lantai 2 atau di atas.
Yang kemudian langsung turun ke tangga.
Nah, tangga itu sendiri bentuknya seperti huruf L.
Nah, jadi ketika pada turun tangga itu ke L, dia melihat.
Bahwa ada Brigadir J depan ruangan, depan pintu.
Dia lantas bertanya kepada Brigadir J.
Apa yang terjadi?
Sama Brigadir J langsung dilakukan tembakan sebanyak 7 kali.
Nah, ini yang akan diperiksa oleh tim khusus, akan didalami.
Peristiwa penembakan tersebut. Nah, kita ketahui bahwa dalam keterangan tersebut disampaikan bahwa
Brigadir J menembak terlebih dahulu, dia menembak sebanyak 7 kali.
Dia menggunakan pistol jenis HS2 yang memiliki kapasitas magazin 16 peluru. Nah,
Polisi Polres Jakarta Selatan melakukan olah TKP.
Mereka mengetahui bahwa pada selongsong.
Atau maksud saya pada magazine pistol yang digunakan oleh Brigadir J.
Itu memiliki kapasitas 16.
Kemudian tersisa sebanyak.
Maksudnya terpakai 7 peluru.
Kemudian sisa 9 peluru.
Sedangkan untuk Baradae sendiri,
Yang merupakan salah satu penembak terbaik di Resimen Pelopor.
Atau di instansinya.
Atau di tempat ditugaskan.
Dia menggunakan senjata jenis Glock 17.
Yang memiliki kapasitas magazin 17.
Nah, disebutkan dia menembak sebanyak 5 kali.
Dan memang ketika diperiksa oleh polisi.
Memang tersisa sebanyak 12 peluru.
Adapun karena posisi.
Pihak kepolisian mengatakan.
Karena Baradae berada di posisi yang lebih atas.
Terus kemudian dia berada di tangga yang berbentuk L.
Sehingga dia ketika ditembak.
Dia bisa menghindar ke belakang.
Sehingga memang proyektil yang dilesatkan.
Oleh Brigadir J sendiri.
Dan memang dikatakan bahwa ada 7 lubang tembok.
7 lubang pada tembok tersebut.
Nah, ini yang akan diperiksa.
Arah tembakannya berasal dari satu titik.
Atau dari berbagai titik.
Terus kemudian jaraknya.
Harus perhatikan.
Apakah benar jaraknya terjadi antara 10 meter?
Apakah dari jarak 10 meter itu
Bisa menghasilkan lubang.
Dengan diameter seperti itu di tembok.
Hal-hal itu diperiksa.
Selain itu juga.
Apakah terdapat Bung Isu?
Di tangan Brigadir J.
Dan juga di tangan Baradae.
Untuk memastikan betul memang terjadi gunfight.
Atau pertarungan senjata api.
Nah, selain itu juga.
Pihak polisi tentu juga akan.
Dari sudut-sudut tadi.
Atau mungkin juga tiang tiang besi.
Untuk mengetahui titiknya.
Satu hal yang juga akan didalami adalah otopsi.
Sebenarnya kita ketahui bahwa.
Tim sudah bekerja.
Otopsi juga nanti akan diperdalam.
Salah satunya yang harus dibuktikan adalah.
Betul apa tidak?
Brigadir J meninggal pada hari Jumat.
Apakah pada hari Jumat?
Ataupun juga hari Kamis.
Hari-hari sebelumnya.
Ini yang harus dibuktikan.
Dan harus dikonfirmasi.
Yang dibentuk oleh Kapolri.
Selain itu juga.
Mereka juga harus mampu menjawab.
Sayatan-sayatan yang ditemukan bertubuh.
Ada 7 tembakan.
Tubuh dari Brigadir J sendiri.
Ini juga harus diperiksa.
Sebab kita ketahui bahwa.
Ada 5 tembakan yang dilesatkan.
Luka tembakan yang ada di tubuh Brigadir J sendiri.
Nah, di mana tujuh
Enam maksud saya.
Enam tembakan adalah luka tembus.
Peluru bersarang di bagian dadanya.
Baik, Arya Dita Utama.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Dari kawasan Duren 3.
Selamat bertugas kembali.